Dari 30.101 TKI yang pulang, 12.710 orang melalui Pelabuhan Internasional Tanjung Balai Karimun.
Dan 17.115 orang melalui Pelabuhan Internasional Harbor Bay Kota Batam.
Sementara sisanya, 230 orang pulang melalui Pelabuhan Internasional Kota Tanjung Pinang.
Dan 46 orang melalui Pelabuhan Tanjung Uban, Kabupaten Bintan.
Ribuan TKI itu terdata sejak 18 Maret hingga 30 Maret 2020.
Menurut Ketua Gugus Tugas COVID-19 Provinsi Kepri, jumlah tersebut akan terus bertambah.
Karena kedatangan TKI masih berlangsung hingga waktu yang tidak diketahui.
TKI yang pulang dari Malaysia berasal dari Kepulauan Riau, Provinsi Riau, Sumatera Utara, Sumatera Barat,
Bengkulu, Pulau Jawa, Nusa Tenggara Timur, dan Nusa Tenggara Barat.
Ribuan TKI pulang kampung akibat Malaysia menetapkan status lockdown.
Dalam perjalanan dimulai dari 18 Maret kemarin sampai semalam sore, itu sudah 30.101 TKI yang lewat.
Itu kemarin Pak Gubernur dan Gubernur Riau juga melaporkan minta dukungan kepada pusat.
Ya, disiapkan kapal tersendiri, jika tidak ya mau tidak mau kita kondisi kapal yang ada.
Pemerintah Kabupaten Karimun Kepulauan Riau menyediakan 3 sekolah sebagai lokasi karantina TKI.
Yang pulang dari Malaysia.
Salah satunya adalah SMP Negeri 2 Tebing yang berada di Seibati, Kelurahan Pamak, Kecamatan Tebing, Kabupaten Karimun.
Di sekolah ini, 10 ruang kelas dijadikan ruang tidur yang bisa diisi 6 orang.
Selain TKI berstatus ODP, warga Kabupaten Karimun dengan status yang sama juga dikarantina di sini.
Hingga Selasa siang, 3 orang telah dikarantina di SMP 2 Tebing ini.
Selain sekolah, Pemkab Karimun juga menjadikan asrama haji sebagai tempat penampungan karantina ODP.
Lokasi SMP Negeri 2 Tebing dalam rangka mempersiapkan lokasi untuk mengevakuasi saudara-saudara kita.
Yang hari ini ada yang dinamakan orang dalam pemantauan.
Sementara tim gugus tugas COVID-19 Provinsi Kepri menyiapkan tempat karantina di Stadion Padang Perkasa.
Asrama Haji Batam, dan di Rumah Perlindungan Trauma Center di Tanjung Pinang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.